Peristiwa kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Menimbulkan keprihatinan sejumlah pihak.
Karena banyaknya jumlah korban jiwa maupun luka.
Pengecekan instalasi listrik dilakukan di sejumlah lembaga pemasyarakatan.
Di Lapas Kelas 1 Kedung Pane, Semarang, Jawa Tengah,
Kamis siang, petugas menemukan instalasi listrik ilegal di sejumlah blok.
Sambungan listrik ilegal di 4 blok itu digunakan para napi.
Untuk menghidupkan pompa di kolam ikan dan perabot elektronik rakitan.
Sambungan kabel ilegal di dalam lapas berpotensi terjadinya hubungan pendek arus listrik.
Karenanya pihak lapas meminta pihak PLN.
Untuk menertibkan jaringan listrik dalam lapas.
Untuk diketahui, Lapas Kedung Pane Semarang juga mengalami overkapasitas.
Untuk mengecek semua instalasi listrik.
Terus yang kedua, untuk menyiapkan tempat-tempat.
Di mana letaknya kumpul, di mana kita harus jalur-jalur evakuasi.
Sudah untuk persiapan semua.
Sementara itu, pengelola Lapas Kelas 1 Surabaya di Porong Sidoarjo,
Juga mengimbau warga binaannya untuk tidak mengambil listrik dengan cara ilegal.
Terlebih, Lapas Porong juga tercatat sebagai lapas yang daya tampungnya
Sudah melebihi kapasitas, bahkan mencapai lebih dari 100%.
Idealnya lapas ini diisi tidak lebih dari 1.000 orang.
Namun nyatanya kini dihuni lebih dari 2.000 orang.
Warga binaan umumnya mengambil saluran listrik.
Salah satunya untuk menghidupkan kipas angin.
Sebenarnya, warga binaan diizinkan membawa masuk kipas angin.
Yang dilarang adalah jumlahnya yang melebihi penghuni kamar.
Kami membutuhkan juga membutuhkan kipas angin, listrik biar adem.
Karena di kamar orangnya banyak, satu kamar ada yang 25, 23, di atas 15 orang.
Harusnya berapa orang?
Harusnya 6 orang, 7 orang.
Dari data Kanwil Kemenkumham Jatim, hanya 6 dari 39 lapas.
Rutan, LPKA di Jatim yang tidak mengalami overkapasitas.
Bahkan di Lapas Jombang, Lapas Mojokerto, Rutan Gresik,
Rutan Surabaya atau Medaeng, dan Lapas Banyuwangi.
Sudah over kapasitas di atas 200%.
Tim Liputan, CNN Indonesia.